Presiden Jokowi akan bertemu dengan Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky dan Presiden Rusia Vladimir Putin.
Pasca menghadiri KTT G7 di Jerman.
Lawatan Presiden Jokowi ke Eropa kali ini menegaskan misi perdamaian agar Rusia dan Ukraina segera menghentikan perang.
Seberapa besar pengaruh Indonesia untuk bisa mendamaikan Rusia dan Ukraina?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan juru bicara Kementerian Luar Negeri,
Teuku Faizasyah.
Selamat sore Pak Faiz.
Selamat sore, Mbak.
Guru Besar Hukum Internasional UI, Prof. Hikmahanto Juwana.
Selamat sore Prof Hikmahanto.
Oke, saya mau ke Pak Faiz terlebih dahulu.
Pak Faiz, Presiden Jokowi berencana bertemu dengan Presiden Ukraina, Presiden Zelensky.
Soal keamanan lawatan Presiden, Kemlu dapat informasikah akan ada gencatan senjata sementara selama Presiden Jokowi ke sana?
Tidak ada informasi seperti itu ya.
Yang kita cermati adalah pertama,
Tim AJU atau tim advance dari Jakarta sudah tiba di Kiev.
Mereka memonitor langsung kondisi dari lapangan dan juga melaporkan dari waktu ke waktu perkembangan kondisi di Kiev itu sendiri.
Dari sisi upaya yang sudah kita lakukan tentunya.
Rencana kunjungan ini sudah juga dikomunikasikan kepada pihak yang bertikai.
Apakah itu ke pihak Rusia dan pihak pihak terkait seperti NATO dan lain-lain.
Dengan demikian dari sisi koordinasi semuanya sudah dilakukan.
Waktu ke waktu kita memastikan kondisi di lapangan, khususnya dengan kehadiran tim AJU atau Advance Team.
Yang sudah berada di Kiev untuk melaporkan semua perkembangan.
Ini lokasinya dari lokasi perang ini berapa ratus kilometer sih?
Pak Faiz, kabarnya memang cukup jauh ya?
Kalau lokasi memang jauh ya.
Tapi kita sama-sama mengetahui bahwa dalam perang modern saat sekarang faktor jarak tidak menjadi lagi satu penghambat ya.
Karena peluru jarak jauh bisa dilontarkan.
Yang saya ingin garis bawahi bahwa semua pihak terkait dengan konflik ataupun yang menjadi bagian dari konflik itu sendiri.
Semuanya sudah terkonfirmasi, sudah terinformasi akan rencana kunjungan Bapak Presiden.
Banyak hal terkait aspek keamanan yang tidak bisa kita ungkapkan.
Karena itu tentunya menjadi satu hal yang terus dipastikan tingkat kerahasiaannya dan jaminan keselamatan yang kita dahulukan.
Pak Faiz, ini kan.
Perangnya multidimensi ya.
Banyak yang menyarankan, banyak yang mengkhawatirkan, mengatakan bahwa pertemuan ini sebaiknya dilakukan saja di perbatasan.
Tidak perlu sampai ke Kiev.
Mengingat potensi force fight-nya tinggi.
Tadi Anda katakan bahwa dengan model perang yang sekarang itu bisa terjadi di mana saja.
Resiko keamanan presiden di sana ini bagaimana?
Semuanya sudah dihitung ya.
Kita juga sebagai rujukan beberapa kepala negara, kepala pemerintahan lain pun sudah melakukan kunjungan hingga ke Kiev.
Contoh-contoh kasus keberhasilan kunjungan dengan tingkat keamanan dan kerahasiaan proses tidak bisa dibuka ke publik.
Jadi kita mengikuti pola-pola yang sudah ada dan jaminan keamanan tentunya diberikan oleh pemerintah setempat.
Dan sekali lagi dengan pihak-pihak yang menjadi pihak utama dalam peperangan.
Namun juga pihak-pihak lainnya yang juga selama ini aktif memberikan dukungan senjata kepada pihak Ukraina.
Pak Faiz, tapi kan eskalasi serangan Rusia kepada Ukraina ini.
Beberapa hari terakhir meningkat ya.
Karena pertemuan Uni Eropa menentukan nasib Ukraina di NATO ini bagaimana?
Apakah kemudian itu juga menjadi pertimbangan dari Kementerian Luar Negeri?
Semuanya menjadi pertimbangan ya.
Kita mendapatkan laporan perkembangan kemarin dan tim dari Jakarta sudah terinformasi perkembangan ini.
Namun ada profesionalisme yang juga ditampilkan oleh tim Aju yang sudah berada di Ukraina.
Mereka yang memberikan rekomendasi dan pertimbangan berangkat dari situasi assessment.
Kondisi keamanan di tempat dan juga data-data intelijen.
Jadi semuanya berproses, berjalan.
Kita sama-sama mendoakan saja tidak terjadi hal-hal yang mengkhawatirkan pada saat Presiden berkunjung ke Ukraina.
Prof Hikmahanto, Prof, ini kalau Pak Faiz tadi mengatakan cukup optimis begitu ya.
Karena tim advance sudah mengecek terlebih dahulu kondisinya di sana.
Dan melihat keberhasilan beberapa kepala negara yang sudah juga pernah melakukan lawatan ke Ukraina.
Ini tampaknya lancar.
Sehingga ini diharapkan juga lancar.
Tapi seberapa tinggi sebetulnya resiko keamanan presiden dalam lawatan ke Ukraina?
Karena serangan Rusia kepada Ukraina ini meningkat.
Dan perang ini multidimensi.
Banyak juga pasti yang tidak ingin misi damainya Presiden Jokowi ini berhasil.
Ya, resikonya tinggi ya.
Saya melihat kepala pemerintahan Johnson datang ke Ukraina.
Tapi berbeda dengan kita.
Di mana Bapak Presiden kan ke publik dan kemudian sudah diumumkan juga melalui berbagai media termasuk media internasional.
Jadi di sini memang resikonya lebih tinggi.
Misalnya kita bandingkan dengan Boris Yeltsin, Menteri Pertahanan, Menteri Luar Negeri Amerika.
Nah, tapi dunia tahu.
Bahwa kunjungan Bapak Presiden itu dalam rangka.
Agar terjadinya fire atau gencatan senjata antara Rusia dengan Ukraina.
Nah, oleh karena itu.
Mungkin Pak Faiz tidak bisa bicara secara terbuka.
Tapi saya berharap bahwa Kemlu atau misalnya intelijen negara kita.
Itu bisa berkomunikasi dengan otoritas di sana.
Selama Presiden hadir di
Maka tidak dilakukan serangan-serangan ke utama.
Saya kira seperti itu.
Bapak Presiden terjadi apa-apa.
Tapi sayangnya tidak ada informasi soal gencatan senjata itu, Pak.
Tadi sudah disampaikan oleh Pak Faiz.
Pak Faiz, saya ingin tanya ya.
Misi apa sih sebetulnya yang ingin dicapai Presiden dalam pertemuan dengan Putin dan Zelensky ini?
Karena kalau menghentikan perang ini sepertinya agak sulit ya.
Apakah ada misi yang
Kemudian harus realistis tercapai.
Apakah gencatan senjata atau
Seperti apa Pak Faiz?
Hal-hal terkait misi yang akan dijalankan oleh Bapak Presiden.
Garis besarnya sudah beliau sampaikan sebenarnya ya.
Utamanya adalah mendorong adanya membuka jalur komunikasi kembali.
Karena pada akhirnya.
Setiap konflik memerlukan adanya satu terobosan komunikasi.
Apakah langsung melalui pihak yang berkonflik itu sendiri.
Ataupun melalui pihak ketiga.
Mengenai detail isu yang akan disampaikan juga beberapa hal sudah kita ikut dengarkan.
Dari apa yang disampaikan oleh Ibu Menteri Luar Negeri misalnya.
Bagaimana upaya kita untuk memastikan.
Tantangan yang dihadapi dunia saat sekarang terkait ketersediaan pangan bisa ikut diselesaikan.
Kedua negara ini merupakan salah satu bread basket ya.
Merupakan lumbung pangan dunia.
Dengan demikian perlu satu proses.
Cadangan pangan yang ada di sana ataupun yang dari Rusia.
Bisa terkeluar dari embargo atau sanksi yang diterapkan.
Di sinilah mungkin salah satu yang bisa dimainkan juga peran dari Bapak Presiden.
Terkait dengan kapasitas beliau sebagai salah satu.
Dan ditunjuk oleh.
Sekjen PBB menangani krisis pangan dan.
Energi dan keuangan.
Jadi ada beberapa topi yang digunakan oleh Bapak Presiden.
Pada saat kunjungannya nanti.
Dan juga sebagai presidensi G20.
Dan juga dalam kapasitas beliau.
Terkait tiga isu besar yang dihadapi dunia saat sekarang.
Seberapa besar pengaruhnya ini posisinya Indonesia?
Sebagai presidensi G20.
Tadi sudah disebut sebetulnya oleh Pak Faiz.
Dalam menjembatani Rusia dan Ukraina.
Untuk membuka ruang-ruang komunikasi.
Terutama terkait dengan krisis pangan.
Tadi Pak Faiz sudah sampaikan, Prof.
Kalau kita bicara soal gencatan.
Sesuatu yang realistis.
Tapi kalau perdamaian secara menyeluruh tentu tidak.
Konflik Rusia dengan Ukraina.
Bahkan konfliknya itu tidak hanya.
Rusia dengan Ukraina.
Tapi juga Rusia dengan Amerika Serikat dan sekutu.
Nah, kenapa saya katakan realistis?
Ini perang sudah lama.
Tidak ada pihak ketiga yang mencoba.
Di awal-awal perang memang ada.
Sesuatu yang realistis.
Diperjuangkan oleh Bapak Presiden.
Indonesia mau berkembang.
Ya, saja Rusia menolak.
Terhadap resolusi majelis umum.
Sama-sama Amerika Serikat.
Bisa saja Rusia mengatakan bahwa ngapain kamu datang ke kami?
Setelah kamu mengucap.
Tetapi kan itu nggak dilakukan oleh Rusia.
Justru Rusia menerima kunjungan Bapak Presiden.
Dan itu mengindikasikan pada saya.
Sebenarnya perlu landing.
Untuk keluar dari perang ini.
Dia tidak mungkin.
Saja hentikan perang.
Yang kalah perang.
Dan banyak nanti.
Dan lain sebagainya. Jadi ini suatu yang realistis.
Yang perlu juga kita pahami.
Ketemu dengan kepala pemerintahan.
Yang kebanyakan adalah negara barat.
Mereka harus bisa.
Berikan jaminan kepada presiden.
Bahwa Ukraina tidak akan masuk.
Jadi anggota NATO.
Dan ini yang kemudian dibawa oleh Bapak Presiden.
Untuk mengatakan bahwa.
Karena ini menjadi concern besar.
Belum lagi di Zelensky.
Pak Presiden harus mengatakan.
Jaminan Zelensky.
Dengan aparat di Ukraina.
Terhadap warga negara.
Yang menggunakan daya Rusia.
Ini juga yang menjadi.
Kalau misalnya seperti itu terjadi.
Seberapa kuat pengaruh Presiden Jokowi?
Dan juga Indonesia.
Untuk bisa meyakinkan ini.
Meyakinkan Presiden Putin dan juga Presiden Zelensky.
Dari hasil oleh-oleh bertemu dengan
Para pemimpin Eropa di KTT G7 ini?
Karena mereka keluar dari perang ini.
Mereka ingin menghentikan perang ini.
Karena sudah 4 bulan.
Legitimasi mereka berkurang.
Mereka harus keluar.
Sehingga mereka perlu ada pihak ketiga yang
Untuk keluar secara bermartabat.
Sampai hari ini belum ada negara.
Satu kecuali Indonesia.
Yang kemudian hadir.
Mengahi permasalahan ini.
Nah, tetapi kan kita harus juga pandai.
Kepada ya, karena perang ini.
Itu yang message yang diberikan oleh Bapak Presiden.
Waktu sebelum beliau berangkat.
Tapi kan ini kemarin.
Kalau misalnya kita dengar.
Presiden Zelensky kan sebetulnya sudah mau ya.
Sebetulnya kuncinya adalah di Presiden Putin.
Presiden Rusia begitu ya.
Kalau kemudian Presiden Jokowi tidak mendapatkan jaminan dari
Jaminan dari para pemimpin Eropa.
Bahwa mereka tidak akan menerima Ukraina.
Sebagai anggota NATO.
Apa yang kemudian bisa dijanjikan oleh Presiden Jokowi?
Kepada Presiden Putin.
Untuk gencatan senjata ini?
Kan yang paling penting sebenarnya itu.
Yang menjadi concern dari.
Negara-negara Amerika Serikat CS.
Sudah menyatakan secara resmi.
Bahwa mereka tidak akan menerima Ukraina.
Karena tidak disampaikan secara langsung.
Kepada Presiden Putin.
Nah, seandainya Bapak Presiden.
Dan kemudian itu di.
Sampaikan kepada Presiden Putin.
Presiden Putin mungkin.
Sudah agak tenang ya.
Apalagi sudah 4 bulan.
Sekali lagi saya ingin stressing di sini.
Jangan dilihat dari Indonesia.
Tetapi karena sudah 4 bulan.
Dan mereka butuh jalan keluar.
Dan alhamdulillah kita punya inisiatif.
Jadi ini merupakan sesuatu yang biasa. Seperti itu.
Pak Faiz, apakah kemudian dalam forum pertemuan
Antara Presiden Jokowi dengan Presiden Putin.
Nanti juga akan.
Presiden Jokowi ini meminta.
Ketegasan dari Presiden Putin.
Supaya tidak menggunakan senjata nuklir.
Karena ini kan belum pernah ya.
Ada pernyataan secara eksplisit dan juga tegas.
Tidak akan menggunakan senjata nuklir.
Karena itu salah satu jaminan.
Tentunya saya tidak bisa membayangkan ya.
Apa yang akan disampaikan oleh Bapak Presiden.
Tapi itu masuk dalam agenda yang akan disampaikan nggak, Pak Faiz?
Ini adalah satu kesempatan.
Untuk bertemu secara langsung.
Hal-hal yang menjadi perhatian Indonesia.
Dan juga hal-hal yang menjadi perhatian dunia.
Kekhawatiran dunia dan kekhawatiran Indonesia.
Bapak Presiden sudah berkunjung ke.
Bertemu dengan pemimpin G7.
Dan beberapa negara berkembang lainnya.
Bertemu dengan Presiden Zelensky.
Semuanya menjadi cukup.
Rujukan informasi untuk kemudian.
Dibicarakan dengan Presiden Putin.
Saya tidak mau memprediksikan.
Dari saat sekarang.
Apa yang akan disampaikan Bapak Presiden.
Namun ini bukanlah pertemuan pertama.
Antara kedua presiden.
Sudah ada modal kapital dalam hal ini.
Di pertemuan-pertemuan sebelumnya.
Sehingga harapan kita pertemuannya akan cair.
Di saat-saat seperti ini memang diperlukan.
Yang bisa membangun atau menginisiasi komunikasi.
Antara pihak-pihak.
Dan Bapak Presiden mewakili.
Negara seperti Indonesia ya.
Yang memiliki kebijakan luar negeri bebas.
Kita bisa bersikap.
Dan negara-negara bisa menilai.
Bahwa sikap kita adalah.
Berangkat dari kepentingan nasional.
Dan prinsip-prinsip politik luar negeri kita.
Sisi lain ada beberapa.
Yang saat sekarang sedang diemban oleh Indonesia.
Sehingga memberikan bobot tambahan.
Pada saat presiden kita bertemu dengan Presiden Putin.
Namun di sisi lain tentunya.
Di antara kedua mereka.
Sudah ada pernah interaksi di masa lalu.
Dan kita berharap.
Ada sesuatu yang positif.
Dari interaksi yang pernah terjadi di masa lalu.
Sudah ada interaksi di masa lalu.
Melihat kedekatan dari para pemimpin negara.
Tapi ini tanggung jawabnya.
Presiden Jokowi juga berat.
Karena menjadi presidensi G20.
Ketua Presidensi G20.
Rusia dan Ukraina diundang hadir, kita sudah tahu. Apakah kemudian
Dalam pertemuan Presiden Jokowi.
Dengan Presiden Ukraina dan juga Presiden Rusia.
Presiden Jokowi akan mencoba.
Kemudian membuka ruang komunikasi.
Memfasilitasi pertemuan kedua pemimpin itu.
Di Bali mungkin Pak Faiz?
Ya, semua kemungkinan.
Memang bisa saja ya.
Kalau kita melihat proses perdamaian.
Proses penghentian peperangan.
Tidak selalu selesai dengan satu.
Satu kali pertemuan.
Proses untuk bisa menyelesaikan permasalahan.
Tidak bisa kita menargetkan.
Satu tenggat waktu tertentu.
Semuanya akan selesai dengan sendirinya.
Perlu satu proses.
Dan oleh karena itu.
Semua peluang atau avenue yang terbuka.
Tentunya akan dimanfaatkan.
Tidak saja oleh Indonesia.
Tapi oleh negara-negara lain.
Yang memiliki kepedulian sama.
Bagi perdamaian di dunia.
Oke, Pak Prof Hikmahanto.
Terakhir ini yang tidak ingin.
Bahwa perdamaian ini tercapai juga tidak sedikit ya, banyak begitu ya.
Pertemuan Presiden Jokowi.
Dengan Presiden Putin dan juga Presiden Zelensky.
Bisa membukakan jalan sebagai.
Pertemuan pertama yang mungkin nanti akan dibawa.
Dalam KTT G20 di Bali.
Bisa menjadi momentum jembatan bagi Putin dan Zelensky.
Untuk bisa duduk bernegosiasi di Bali.
Bisa tercapai nih?
Yang tidak menghendaki.
Orang ini terakhir itu orang yang.
Ini memunculkan tragedi kemanusiaan.
Orang-orang seperti itu ada.
Orang-orang yang tidak bertanggung.
Dan kita Indonesia tidak berpihak.
Pada hal-hal yang.
Oleh karena itu Bapak Presiden akan hadir.
Untuk memastikan bahwa.
Yang meminta perang ini.
Presiden tentu punya backup plan.
Dalam gencatan senjata.
Paling tidak beliau sudah menyampaikan.
Kepada Presiden Zelensky dan Presiden Putin.
Untuk hadir di Bali.
Dan pada waktu G7.
Juga beliau minta.
Pemimpin G7 untuk hadir.
Idenya adalah.
Ini akan dibicarakan mengenai masalah ini.
Langsung berbicara antara.
Ya, dengan negara-negara.
Indonesia memfasilitasi.
Jadi kita ini sudah.
Kalau saya, menurut saya.
Apa yang dilakukan Bapak Presiden ini.
Sudah sangat sistematis dan benar.
Pertama pergi ke Jerman.
Untuk ketemu dengan.
Kepala pemerintahan, kepala negara.
Lalu pergi dulu ke
Lalu membawa semua message ini.
Ini bukan shuttle diplomacy, tetapi
Ini memang satu rangkaian.
Dan kalau misalnya ini tidak berhasil,
Maka akan diselesaikan.
Jadi ini sudah sangat luar biasa.
Kalau Pak Faizasyah tidak bisa menyampaikan seperti
Karena beliau adalah
Jadi kita memahami.
Jadi kita berharap ada.
Hal yang positif begitu ya.
Dari hasil lawatan Presiden Jokowi.
Bertemu dengan para pemimpin negara G7.
Di Jerman kemudian.
Membawa mungkin komitmen.
Ke Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky.
Bisa disampaikan kepada Presiden Rusia.
Dan ada titik terang.
Untuk penyelesaian perang antara.
Rusia dan juga Ukraina.
Kalaupun tidak berhasil.
Mungkin kita berharap bisa diselesaikan.
Ataupun bisa ada titik terang lain.
Di KTT G20 November di Bali.
Itu harapan kita semua.
Begitu ya, Prof Hikmahanto.
Terima kasih sekali.
Dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini ada Teuku Faizasyah, juru bicara Kemenlu, dan juga
Sehat selalu Prof Hikmahanto.
Dan juga Pak Faiz.
Terima kasih sudah bergabung sore hari ini.
Terima kasih, selamat sore.